Temuan terbaru penyidikan kasus mutilasi seorang mahasiswa perguruan tinggi swasta berinisial R.
Yang potongan tubuhnya dibuang di sejumlah lokasi di Sleman menemukan sejumlah fakta baru.
Direktur Reserse Kriminal Umum Polda DIY, Kombes Pol FX Endriadi.
Dalam keterangan pers Selasa siang mengatakan korban R dan kedua tersangka yakni RD serta W.
Saling mengenal melalui sebuah grup komunitas di media sosial yang melakukan aktivitas tidak wajar.
Salah satu tersangka yang berasal dari Jakarta yakni RD.
Sengaja datang ke Yogyakarta atas undangan tersangka kedua yakni W.
Kedua tersangka dan korban kemudian janjian ketemu di kos-kosan W.
Di Dusun Krapyak, Kelurahan Triharjo, Sleman pada hari Selasa 11 Juli 2024.
Mereka melakukan kegiatan menyimpang hingga membuat korban meninggal dunia.
Setelah melihat korban meninggal dunia, kedua tersangka panik lalu memutilasi tubuh korban untuk menghilangkan jejak.
Kini polisi telah mengambil sejumlah barang bukti di TKP dan menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya ember, telenan, panci, pisau, cangkul, dan kompor gas beserta tabungnya.
Saat ini polisi masih terus melakukan pendalaman pemeriksaan termasuk pemeriksaan kejiwaan atau psikologis terhadap tersangka.
Mempunyai aktivitas tidak wajar.
Mereka melakukan kegiatan berupa kekerasan satu sama lain.
Dan ini terjadi berlebihan, sehingga mengakibatkan korban tersebut meninggal dunia.
Setelah diduga yang bersangkutan ulangi korban meninggal dunia.
Para pelaku ini panik, kemudian melakukan.
Upaya pemotongan atau yang kita kenal mutilasi.
Dengan masih adanya potongan tubuh yang belum ditemukan,
Polisi mengimbau kepada masyarakat yang menemukan sisa potongan tubuh.
Untuk segera melapor ke kantor polisi terdekat.
Wahyu Juniawan, CNN Indonesia.